Untuk memantau operasi penertiban pengguna sepeda di sepanjang Jalan Bundaran Senayan hingga Bundaran Patung Kuda.
Sudah ada produser lapangan Diego Basro.
Diego, kalau tadi Anda mengamati bagaimana sebenarnya proses penertibannya sendiri.
Apakah masih berupa himbauan dan apakah masih terlihat banyak pengguna sepeda yang melanggar jalur?
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat siang Yuda, hari ini Ditlantas Polda Metro Jaya.
Perdana menggelar operasi penertiban pengguna sepeda mulai dari Bundaran Senayan tadi hingga ke arah Bundaran Patung Kuda di Jakarta Pusat.
Operasi sendiri mulai berjalan mulai dari pukul 06.30 waktu Indonesia Barat.
Di mana operasi dimulai dengan mengerahkan dua tim yang
Di mana satu tim bergerak dari Bundaran Senayan menuju ke Bundaran Patung Kuda.
Dan begitu pun sebaliknya dari Bundaran Patung Kuda menuju ke Bundaran Senayan.
Di mana sepanjang jalan tersebut para petugas melakukan sosialisasi dan juga himbauan terhadap para pengguna sepeda.
Di mana setelah ditetapkan melewati jam 6.30 waktu Indonesia Barat.
Para pesepeda atau para pengguna sepeda harus menggunakan jalur-jalur sepeda.
Seperti yang sudah disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan apabila ternyata.
Ada pengendara-pengendara sepeda yang keluar dari jalur-jalur tersebut.
Maka para petugas akan mengarahkan dan mensosialisasikan kembali aturan.
Agar para pengguna sepeda dan para pesepeda tersebut kembali ke jalur sepeda yang telah disediakan.
Dan memang operasi ini mulai berjalan setelah terjadinya polemik beberapa saat yang lalu di sosial media.
Di mana ada beberapa pihak di masyarakat yang mengeluhkan.
Kelakuan dari pengendara sepeda.
Sebagian pengendara sepeda di jalan-jalan utama di ibu kota.
Yang mengganggu kenyamanan dari pengendara-pengendara kendaraan yang lainnya.
Oleh karena itu, Polda Metro Jaya bertemu dengan Pemprov DKI Jakarta menggelar rapat.
Untuk kemudian menerapkan aturan sementara terkait dengan peraturan pengendara sepeda di jalan-jalan di Jakarta ini.
Berdasarkan hasil rapat tersebut,
Akhirnya diberikanlah dispensasi.
Bagi para pengguna sepeda.
Ketika pukul 5.00 waktu Indonesia Barat hingga pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Setiap harinya mereka diperkenankan untuk melintas di jalur-jalur biasa.
Tidak di jalur jalur khusus untuk sepeda.
Hal ini merupakan dispensasi dari Polda Metro Jaya.
dan juga dari pemprov dki jakarta mengingat
ada beberapa pihak dari komunitas sepeda
DKI Jakarta mengingat ada beberapa pihak dari komunitas.

Yang mengeluhkan bahwa sepeda yang mereka gunakan tersebut hanya dapat melaju dalam kecepatan tertentu.
Apabila mereka melaju di area area atau di jalur jalur khusus sepeda.
Ditakutkan akan mengganggu keamanan pengguna sepeda atau pesepeda-pesepeda lainnya.
Yang menggunakan sepeda yang kecepatannya tidak secepat sepeda-sepeda sport atau sepeda-sepeda road bike.
Yang biasa digunakan oleh para pengendara sepeda dengan kecepatan tinggi tersebut.
Oleh karena itu, untuk sementara ini sambil menunggu keputusan gubernur yang akan keluar nanti.
Yang mengatur lebih jauh terkait jam-jam, waktu-waktu, area-area penggunaan jalur-jalur khusus sepeda ini.
Dan jalur-jalur yang nantinya akan boleh dilalui oleh sepeda-sepeda dengan kecepatan tinggi seperti road bike.
Nantinya dapat dilakukan di.
Dan selain sosialisasi dan juga himbauan dari petugas kepolisian.
Tadi juga Dirlantas Polda Metro Jaya juga mengatakan apabila sosialisasi dan juga himbauan tersebut masih dirasa belum cukup.
Maka nantinya polisi akan menerapkan penindakan berupa tilang.
di mana penindakan berupa tilang ini sendiri sudah diatur dalam pasal dua ratus sembilan puluh sembilan undang undang nomor dua puluh dua tahun dua ribu tujuh belas

Terkait dengan lalu lintas dan angkutan jalan.
Dan bagi pelanggar pasal tersebut,
Diancam dengan denda sebesar Rp100.000 dan juga kurungan selama maksimal 15 hari.
Dan terkait dengan sanksi denda ini atau sanksi tilang ini masih akan dibicarakan lebih lanjut minggu depan.
Pemprov DKI Jakarta dan juga Polda Metro Jaya masih akan merumuskan kembali.
Terkait dengan SOP penerapan dari penilangan ini.
Karena seperti yang kita ketahui bahwa pengendara sepeda tidak memiliki izin atau surat-surat khusus.
Untuk mengendara sepeda seperti layaknya kendaraan-kendaraan bermotor lainnya.
Oleh karena itu dibutuhkan SOP khusus untuk menindak para pelanggar-pelanggar.
Yang melanggar jalur-jalur khusus sepeda ini.
Seperti apakah mereka akan disita KTP-nya.
Ataukah mereka akan langsung disita?
Sepedanya masih akan diatur dalam pertemuan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
Dan juga Pemprov DKI pada minggu depan.
Baik, terima kasih Diego Basro untuk laporan langsung Anda dari Bundaran Hotel Indonesia. Selamat bertugas kembali.